Kita langsung ke informasi yang pertama. DPR dan KPU sepakat untuk tidak menggunakan aplikasi sistem rekapitulasi elektronik atau Sirekap sebagai hasil resmi penghitungan suara Pilkada 2020.
Sirekap hanya digunakan sebagai wadah publikasi hasil penghitungan pilkada.
Ketua Komisi 2 DPR RI Ahmad Doli Kurnia mengatakan sistem penghitungan secara elektronik belum siap diterapkan dalam Pilkada 2020.
Menurut Doli, Sirekap belum dapat diterapkan karena waktu yang terlalu singkat dan kesiapan teknis yang belum maksimal.
Lebih lanjut, masalah jaringan internet dan ketersediaan sumber daya manusia menjadi pertimbangan utama.
Sirekap belum dapat menjadi basis penghitungan utama Pilkada 2020.
Sementara itu, Ketua KPU Arief Budiman mengaku segala persiapan soal Sirekap sudah rampung termasuk jaringan internet dan kesiapan sumber daya manusia.
Nantinya, Sirekap akan berfungsi sebagai alat publikasi hasil rekapitulasi.
Dan bukan menjadi pedoman hasil resmi rekapitulasi pilkada. Sistem informasi rekapitulasi ini, Sirekap ini tetap bisa dilaksanakan sebagai uji coba dan sekaligus jadi alat bantu juga dalam penghitungan dan rekapitulasi serta publikasi terhadap hasil penghitungan rekapitulasi. Tetapi kalau nanti kemudian ada
Dispute, tetap yang menjadi pegangan hasil resmi itu adalah yang manual.
Mereka bukan tidak sepakat adanya Sirekap.
Tapi mereka tidak ingin Sirekap digunakan sebagai basis data penetapan resmi hasil pemilihan kepala daerah.
Maka Sirekap tetap bisa digunakan sebagai alat publikasi.